Beli baju baru.
Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Belum lagi ntar aku manggung.
Gimana caranya coba aku bisa merubah kulit aku dari begini.
Jadi putih lagi tidak berseri.

Gue bisa neken Dinda buat nurutin apa yang gue mau.
Dengan begitu, gue jadi bisa tahu kegiatan Putri sama Pangeran.
Gue yakin gak lama lagi Rizky bakalan luluh sama gue.
Pelan-pelan, semua rencana yang gue susun bakalan berjalan dengan lancar.
Kalau sampai ngejauh dari kita semua.
Karena muka Putri sama Pangeran merah.
Gara-gara kena matahari.
Jadi, gue harus konsen sama personilnya.
I mean, gue harus jaga aja penampilan kalian.
Ternyata Naomi nggak main-main sebagai produser.
Sampai penampilan pun dia harus jagain.
Kalau akhir-akhir ini gue gak fokus sama Dead Flowers.
Gue harusnya bisa lebih profesional lagi, walaupun gue lagi ada masalah.
Ya, walaupun gue pengen tahu sih.
Gue ngerasa Naomi bener-bener berubah.
Sekarang dia kelihatan lebih dewasa.
Gue ngerasa progres gue buat deketin Rizky jadi makin besar peluangnya.
Kelihatannya sih agak marah.
Karena ngeliat muka Pangeran Belang kayak gitu.
Lalai banget sebagai manajer Red Flowers.
Bantuin gue buat jaga penampilannya pangeran.
Jangan sampai gara-gara pacaran, pangeran gak profesional.
Ya maaf banget ya Din, gue jadi gak enak sama lo.
Pokoknya gue akan jagain penampilannya pangeran supaya dia profesional, oke?
Sembarangan ya kalau ngomong.
Emangnya gue anak kecil apa yang perlu dijagain?
Dan sorry ya, gak ada hubungannya pacaran sama dead flowers.
Pangeran, kamu tuh harus bisa menghargai profesi orang lain.
Lagian wajar aja Naomi marah, dia kan produser kamu.
Ya tapi gimana dong Putri usus goreng kesayangan?
Gak mungkin kan ini semua hilang dalam satu hari.
Makanya jangan sok ide. Ngapain kita ke rooftop pakai piknik di atas yang bolong lagi?
Ih, lagian kan aku ngelakuin ini semua for you, you know.
Kita kan kurang piknik.
Dasar gak peka.
Justru kamu yang gak peka sama perasaannya Dinda sama Naomi juga.
Kan aku gak enak sama mereka.
Eh, Pangeran, mau ke mana lo?
Jangan bilang kamu marah ya sama Naomi gara-gara kejadian ini.
Tenang aja, Putri usus goreng kesayangan.
Kalau kulit aku seperti ini, itu bukan karena si baby kriwil.
Jadi tenang aja ya, aku mau jelasin semuanya.
Kalian gak usah khawatir dan gak usah ngerasa bersalah sama Naomi.
Ternyata berat juga ya jadi manajer.
Pangeran, aku tuh bingung deh harus jelasin gimana lagi sih sama kamu maksud omongannya Dinda.
Iya, kalau kamu ngerti harusnya jadikan pelajaran pengalaman kita ini. Gimana sih?
Kalau hati lo udah tenang, lo mau kan gabung lagi sama Dead Flowers?
Plannya sih gue mau bikin video klip.
Secara kan pangeran udah duluan take vokal.
Lo gak perlu berterima kasih sama gue.
Itu kan tugas gue.
Oh ya, by the way, nanti malam kan Dead Flowers manggung.
Gue harap sih lo mau gabung.
Gue kan ngerti juga keadaan lo kayak gimana.
Sebenarnya gue masih belum fokus ke Dead Flowers.
Tapi kalau lihat usaha Nomi sama Dinda, mereka berusaha buat bikin Dead Flowers maju.
Gue jadi ngerasa gak enak.
Apalagi sekarang mama udah bebas.
Gak ada salahnya.
Gue mulai aktif lagi di Dead Flowers.
Nanti malam gue bakal ikut manggung.
Akhirnya anak-anak The Flowers ngumpul.
Udah mulai buka hati lagi deh sama gue.
Apa gue tembak dia sekarang aja ya?
Makin cepet gue jadian sama dia, rencana gue buat dapetin pangeran kan lebih gampang.
Kok gue jadi ragu ya?
Gue gak mau Rizky yang mulai nyaman ke gue jadi gak nyaman sama gue.

tapi disebelah tuh tuh
lepas perlu disini deh
Ya iyalah, belum lagi aku.
Terus ibu.
kita susah sih kita berpo'sik
Aku juga.

Coba aku bisa merubah kulit aku dari begini jadi putih.

jadi putih lagi tidak berseri

Kalian sedang apa sih?
Enggak, Pak Regar. Pak Regar jangan salah paham ya.
Ini tadi kita.
You are disappointed me dengan melakukan hal yang tidak etis di depan umum.
Pak, ini nggak seperti yang Bapak pikir.
Tahu Pak Regar tuh salah sasaran.
Kalau Pak Regar mau disappointed, mau kecewa, bukan sama kita.
Tuh, sama anak yang tadi lari-larian yang nabrak saya.
Mana nggak ada yang lari-larian nabrak kamu kok.
Ada Pak Regar barusan lari ke sana.
Alasan aja kamu, Prince.
Ih, kok alesan sih, bener kok.
Udah deh. Kalian berdua follow me.
Din, lo kenapa sih dari tadi ngomong apaan sama pangeran sama putri?
Pakai ngejauh-ngejauh segala.
Loh, kenapa gak dibahas tadi aja pas kita ngumpul sih?
Masa nggak dianggap sih?
Ya, tapi obrolannya itu khusus untuk Putri sama Pangeran aja, Tak.
Kerja di dunia entertain itu harus banget ngejaga penampilan, terutama muka.
Muka kalian tuh gak kenapa-kenapa.
Tapi ya perlu dirawat dan dijaga aja.
Terutama kan Pangeran, dia itu vokalis band Dead Flowers.
Tampilnya paling depan.
Tadi gue ngobrol sama Putri Pangeran itu supaya nggak ada lagi nih kejadian kayak gini.
Karena kan Pangeran sebagai vokalis, selain suara yang dijaga, muka juga harus dijaga.
Gak liat tuh mukanya belang kayak gitu.
Kan gak enak dilihatnya.
Dan saya lihat sendiri apa yang kalian lakukan tadi di kampus.
Sama sekali itu tidak pantas alias tidak etis.
Kita bisa jelasin semuanya, Pak Regar.
Kenapa sih Putri Susan pegang tangan?
Kalian jangan ngeles.
Terus kenapa muka kalian merah-merah begini?
Pangeran, Pak, ngajakin saya piknik di rooftop.
Ini namanya konsep, Pak Regar, lagi ngetren kulit memerah-merah gini.
Lagian kan niat saya baik, Pak Regar.
Dari kemarin kan saya berantem terus sama Putri Usus Goreng.
Saya pingin ngasih surprise aja, ngelakuin sesuatu yang romantis.
Saya mengerti kalian lagi relationship.
Lagi deket-deketnya berpacaran.
Lagi menjalin hubungan.
Tapi jangan ngelihat affection kalian dong di kampus ini.
Pakai kis-kisan di depan umum lagi.